Bikin berisik ngana pe mulut, ganggu orang menyanyi saja jo. Ih, jahat. Allah.
Belagu banget lu ya. Kecil juga.
Awas.
Aduh.
Rama.
Dan yang terakhir, pilihan Vivi.
Thank you.
Kok milih si Rama?
Iya, aduh Rama, kok milih sih?
Wah, itu baru namanya bersih KKN tuh.
Karena hasil perolehan suaranya seri.
Maka kita akan lanjutkan ke babak selanjutnya.
Yaitu presentasi yang akan dilakukan oleh Rama dan juga Doni.
Lu berdua kerja kagak becus.
Uang gua semua ditilap, gimana sih?
Enggak, Bos, bos aja yang ngasih uang sedikit.
Dikit yang kita bagiin don.
Jadi selama ini uang gue lu tilap?
Enggak, maksudnya uang yang lu kasih.
Nggak sampai semua murid.
Gak semua murid kita bagiin.
Udah nggak usah banyak alasan deh lu.
Ntar gue tambah uangnya.
Tapi jangan.
Gagal.
Main lagi.
Hah?
Alright.
shh tak baik
Aku.
Toch terug aan mij. Oh, dodo eh.
Mulai timbul. Tak ingat-ingat.
Ingat pai tua.

Ku ingat, jadi ingat-ingat kita pe honeymoon di Holland.
Di Holland asik, euy. Jadi pengen pulang kampung.
Ih, hati-hati napa sih?
Eh, badiam Jo.
Pakai berantem segala.
Bikin berisik ngana pe mulut, ganggu orang menyanyi saja jo.
Ih, jahat. Eh, belagu banget lo.
Kecil juga.
Tabrak-tabrak om sampai pantat, hah?
Ini kaki sakit lecet, buka basah begini.
Ah, ini lecet nih kita pakai kaki.
Wow, soalnya nggak bisa diasuransikan lagi, asuransi mahal Van Holland.
Tuh.
Sapa suruh kita datang Jakarta, doe, so mandarita bagini, doe.
Makanya, Ngana jadi anak jangan nakal.
Ngana kualat sama Oma.
Wah, Oma nih, aku lagi sebel juga mau diomelin.
Sebel, sebel, sebel. Terus emangnya ada apa lagi sih?
Pasti ada sesuatu dengan si Rama ya?
Bukan cuma dia doang, Mama.
Loh.
Kenapa? Aduh, sakit ya.
Oma, aku tuh ya pengen jadi ketua kelas.
Om harus dukung aku.
Oma pasti bantu Ngana untuk menggagalkan si anak kurang ajar itu.
Nanti akan Oma hajar dia.
Akan Oma pencet dia. Aduh, aduh, Oma.

Nggak mau dipijit sakit.
Thank you.
Thank you.
gak mau dipijit sakit
aduh sama ngerang
udah sama ngerang
udah sama ngerang
aduh sama ngerang
aduh sama ngerang
aduh sama ngerang
ya udah selesai
gak mau dikawasi
gak mau dikawasi
En deze voor jij. Ih, nyebelin banget sih. Orang lagi makan, bersin-bersin. Kan nggak sengaja, Kak. Ini.
Juga tiba-tiba ber. Eh Rama, Ngana tuh so terkena sakit flu. Sudah jo ngana so nyanda.
Usah pergi ke sekolah. Tapi Rama baik-baik aja kok. Iya, Oma. Lagian Rama nggak sakit kok. Dia tuh
Pengen sekolah karena dia itu mau jadi ketua kelas. Yang jadi ketua kelas itu aku, Oma ya. Bukan dia. Betul, Jo. Jangan-jangan ya. Jangan-jangan nih.
Ngana ini terkena virus flu babi atau flu bebek atau flu kalajengking atau flu kadal atau flu.
Kerbau. Oh, apa aja deh pokoknya ngana so terkena sakit flu. Titik. Ntar kalau dia masuk sekolah bisa pindah.
Oma sakitnya. Iya. Tapi aku pengen sekolah, Oma. Aku baik-baik aja kok. Dodo, cerewet banget sih ini anak nih.
Sudah, Jo. Pergi kamar and pergi tidur. Ayo, bangun. Eh, bangun. Pergi ke kamar, tidur. Pergi.
Kelihatannya lu pede banget sih, Don. Ya iyalah. Gue yakin gue menang. Yakin menang lo, Don?